Saudara, tim gabungan dari Mabes Polri, Polda Jawa Barat, dan Polres Karawang
Masih berupaya mengidentifikasi korban kecelakaan beruntun.
Yang saat ini berada di RSUD Karawang.
Dari 12 korban meninggal, 2 korban berhasil diidentifikasi.
Proses identifikasi korban tewas akibat kecelakaan maut.
Di ruas tol Jakarta Cikampek terus dilakukan.
Kondisi luka pada tubuh jenazah menjadi kendala sulitnya identifikasi korban.
Sementara itu, sejumlah keluarga mulai mendatangi RSUD Karawang.
Untuk memastikan apakah ada anggota keluarganya yang menjadi korban.
Salah satu keluarga berasal dari Ciamis yang datang untuk mengidentifikasi korban.
Keluarga menduga anggota keluarganya menjadi korban.
Berdasarkan kendaraan yang digunakan para korban.
Untuk mudik dari Bogor menuju Ciamis.
Dan sekarang saat ini, saudara, identifikasi masih terus dilakukan.
Untuk korban yang masih berada di RSUD Karawang, Jawa Barat.
Tabrakan beruntun terjadi di kilometer 58 jalur kontraflow Tol Jakarta Cikampek.
Karawang, Jawa Barat, Senin pagi.
Kecelakaan melibatkan 3 kendaraan.
Yakni Daihatsu Gran Max, Daihatsu Terios, dan Bus Prima Jasa.
Yang mengakibatkan 12 orang tewas.
Kecelakaan berawal dari mobil Grand Max yang tiba-tiba oleng ke kanan.
Kemudian datang bus Prima Jasa hingga kecelakaan terjadi.
Sedangkan mobil Terios menabrak bagian belakang bus Prima Jasa.
Usai tabrakan, dua kendaraan terbakar.
Jadi aja Pak, kita kan ini kontraflow dari arah Jakarta nih.
Kita ke Bandung enggak. Kita kan emang ada posisi kanan gitu kan, lurus terus.
Jadi tiba-tiba itu mobil Grand Max itu nyebrang, Pak, ke saya.
Saya menghindar begini tuh, nyonong gini ada.
Kalau mobil yang itu adanya posisinya di kiri.
Kayaknya kena mobil saya langsung balik begitu dia.
Saat ini, tim dari Polda Jawa Barat dibantu Korlantas Polri.
Telah melakukan investigasi penyebab kecelakaan maut.
Di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Kecelakaan terjadi di lajur kontraflow.
Ya itu, kayak seperti saya sampaikan tadi.
Grand Max ini datang dari Jakarta.
Dan menabrak kendaraan lainnya.
Saat ini seluruh korban tewas berada di RSUD Karawang.
Polisi juga membuka posko antemortem bagi keluarga.
Dua di antaranya telah berhasil diidentifikasi.
Keduanya merupakan warga Ciamis dan Kudus.
Yang Grand Max itu juga sudah dipastikan jumlah penumpangnya 12 orang.
Kemudian dari sisi segi identitas.
Sementara yang bisa diketemukan ada dua.
Yang pertama itu ada KTP dari Ciamis.
Kemudian yang kedua dari Inafis diketemukan.
Dari berdasarkan identifikasi yang ada di badannya yang masih bisa dikenali.
Hingga kini,
Proses identifikasi terhadap korban tewas dalam kecelakaan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 58 masih berlangsung.
Polisi akan melibatkan Kementerian Perhubungan dan KNKT.
Untuk menyelidiki penyebab kecelakaan ini.
Lebih lengkap tentang proses identifikasi korban dan juga penanganan pasca kecelakaan.
Kita langsung tanyakan pada jurnalis Kompas TV,
Adi Wahadi saat ini sudah ada di RSUD Karawang, Jawa Barat.
Adi, jadi sejauh ini apakah sudah ada tambahan lagi korban yang berhasil diidentifikasi?
Paskalis dan juga saudara, berdasarkan pantauan kami dan informasi yang kami himpun,
Masih dua korban yang berhasil diidentifikasi oleh tim Inafis, DVI, dan tim forensik RSUD Karawang.
Dan saat ini pantauan kami di lokasi, sejumlah keluarga mendatangi postmortem dan antemortem.
Ciri-ciri korban sebelum dan sesaat sudah meninggal dunia.
Dan keluarga ini sudah total ada 7 anggota keluarga dari para korban sebanyak 12.
Mereka saat ini tengah melakukan upaya-upaya pencocokan data.
Mulai dari ciri-ciri, ciri-ciri khusus seperti tanda lahir dan sebagainya.
Susunan gigi, serta ciri-ciri lainnya bisa dikenali saat korban masih hidup.
Dan tanda tersebut masih dikenali oleh pihak keluarga secara utuh.
Namun jika langkah-langkah tersebut tidak juga membuahkan hasil mengidentifikasi korban,
Langkah-langkah berikutnya adalah tes DNA yang akan dilakukan oleh pihak forensik rumah sakit.
Paskalis dan juga saudara, upaya-upaya pencocokan terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Saat ini polisi juga menghimbau kepada seluruh keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarganya.
Agar segera melaporkan ke posko terdekat mudik untuk kemudian dibantu melakukan komunikasi dan koordinasi dengan pihak RSUD dan Polres Karawang tentunya.
Dari total keluarga yang mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang, mayoritas ini datang dari wilayah Bogor dan wilayah Ciamis.
Wilayah Bogor merupakan titik keberangkatan awal kendaraan Grand Max yang mengangkut sebanyak 12 orang.
Dan Ciamis adalah tujuan akhir dari penumpang yang menumpang kendaraan tersebut.
Sehingga kedua wilayah ini terus melakukan koordinasi antara Polres Karawang, Polres Ciamis, dan Polres Bogor.
Untuk kemudian bisa segera mengidentifikasi semua para korban yang saat ini masih berada di RSUD Karawang.
Dari total 7 keluarga yang saat ini datang ke RSUD Karawang, pihak kepolisian memberikan pelayanan.
Mereka yang menunggu hasil identifikasi.
Pihak kepolisian dari Polres Karawang menempatkan mereka di hotel terdekat untuk kemudian apabila diperlukan terus dipanggil, pencocokan dan sebagainya.
Ini dilakukan untuk memberikan kenyamanan agar kemudian para keluarga korban ini bisa tegar dalam melakukan proses identifikasi pencocokan data.
Selama rangkaian rangkaian tersebut dilakukan untuk kemudian harapan akhirnya secepatnya ke-12 korban ini bisa teridentifikasi.
Dan saat ini pantauan kami juga ada sejumlah keluarga yang kemudian terus berdatangan.
Total ada sekitar 9 atau 8 anggota keluarga yang terus datang.
Dan mereka langsung mendatangi, mendaftar untuk datang mencocokkan segala identitas dan kesamaan jenis atau ciri-ciri para korban agar kemudian bisa teridentifikasi, Paskalis.
Oke, ada 8 sampai 9 anggota keluarga yang Anda pantau sampai siang ini ada di RSUD Karawang.
Yang identifikasi ataupun barang-barang yang harus dibawa oleh keluarga korban untuk membantu identifikasi korban supaya bisa lebih cepat, Adi?
Ada syarat untuk bisa membantu percepatan identifikasi.
Salah satunya adalah foto korban ketika masih dalam kondisi hidup.
Artinya ini cukup dibutuhkan mengingat ciri-ciri tersebut sangat membantu untuk melihat kondisi fisik pasca meninggal.
Dengan aktifnya pihak keluarga memberikan data informasi yang dibutuhkan oleh pihak kepolisian dan tim identifikasi di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang ini, potensi.
Untuk cepat mendapatkan atau mengungkap data dari para korban ini cukup besar.
Karena yang mengenali sehari-hari dengan kondisi sikap tingkah dan kondisi bentuk tubuh seperti muka, rambut, bentuk muka, dan bentuk susunan gigi adalah pihak keluarga.
Sehingga hal tersebut sangat dibutuhkan.
Untuk itu pihak kepolisian menghimbau kepada seluruh warga yang merasa kehilangan keluarganya, anggota keluarganya sejak kemarin hingga saat ini.
Agar secepatnya datang ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten.
Untuk kemudian bisa membantu pelaksanaan dari proses identifikasi yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Paskalis. Baik, terima kasih laporan Anda langsung dari RSUD Karawang, Jawa Barat.